Petugas gabungan terus mengevakuasi korban yang terjebak dalam tambang emas ilegal di Kabupaten Merangin, Jambi.
Petugas melakukan penyedotan karena lubang sedalam sekitar 40 meter tersebut terendam air.
Polisi masih mencari pemilik tambang untuk dimintai keterangan.
Guna memastikan berapa jumlah korban yang terjebak di dalam tambang tersebut.
Tim penyelamat gabungan terus berupaya mengevakuasi pekerja tambang emas ilegal.
Yang terjebak di lokasi tambang di Desa Simpang Parit, Kecamatan Renah Pembarap, Merangin, Jambi.
Data yang didapat pihak kepolisian pada saat kejadian,
Pekerja tambang yang berada di lokasi 26 orang yang terbagi tiga bagian.
Dari ke-26 pekerja ini, ada 7 orang yang dinyatakan meninggal.
Tadi ada 10 dan 3 selamat. Makanya kita belum bisa ngambil keputusan pasti.
Berapa, yang pasti pemilik tempat yang tahu berapa karyawan dia dan berapa korban, berapa yang sebenarnya.
Tambang emas ilegal dengan model lubang jarum ini longsor.
Dan menimbun puluhan pekerja pada Minggu siang 2 September lalu.
Kecelakaan di tambang emas ilegal bukan hanya terjadi kali ini.
Pada November 2016, 11 pekerja tambang emas ilegal terkubur hidup-hidup.
Dan tak dapat dievakuasi.
Nugroho Kusumawan, Merangin.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik.